Karena apa? Peggy ini ditetapkan sebagai tersangka DPO, sudah di BAP 6 orang dari terpidana, 5 menyatakan tidak.
Menyatakan bukan Peggy, hanya satu yang menyatakan Peggy. Artinya 5 lawan 1. Jadi mana yang benar?
Itulah inti dari konferensi pers hari ini untuk menentukan sikap dari keluarga dan kuasa hukum atas perkembangan kasus Vina Cirebon.
Ya, intinya untuk Kepolisian Polda Jabar, kami selaku kuasa hukum jangan terlalu tergesa-gesa menetapkan apa yang seharusnya diperiksa terlebih dahulu.
Karena ini kan sudah 8 tahun.
Tidak pernah diproses ya, tidak pernah diselidiki lagi dan ini baru diselidiki kembali.
Dalam waktu yang singkat sudah bisa menetapkan satu tersangka, kemudian bisa menetapkan dua lagi tidak ada.
Kami sangat berharap sekali untuk benar-benar diselidiki lagi apakah benar atau tidak pelakunya, ataukah memang ada atau tidak.
Jadi kita juga tidak bertanya-tanya gitu sebabnya, alasannya apa.
Pak, Pak Kompas TV, Pak. Ya. Jadi kalau merespon dari pernyataan keluarga dan teman-teman kuasa hukum, apakah bisa dikatakan sama seperti banyak orang yang juga menilai penangkapan Pegi ini salah tangkap?
Atau ada hukum acara pidana yang tampaknya tidak dijalankan oleh kepolisian soal penetapan Pegi sebagai tersangka dan menghilangkan dua DPO lainnya oleh Polda Jawa Barat?
Oke, kalau kami mengatakan bukti hukumnya belum begitu kuat.
Untuk menyatakan Peggy ini sebagai tersangka DPO.
Karena 5 dari terpidana yang sama-sama mengaku melakukan tidak membantah Peggy terlibat.
Jadi 6 orang terpidana itu sudah di BAP dalam minggu-minggu ini.
Masih perlu diselidiki lebih lanjut.
Bisa disebutkan total salah tangkap atau memang itu orangnya.
Tapi dari segi hukum pembuktiannya masih sangat lemah.
Apalagi 5 terpidana mengatakan Peggy ini tidak
Itu jawabannya. Bakal ada koordinasi lebih lanjut nggak dengan Polda Jawa Barat dan tim hukum keluarga Vina?
Menghimbau agar jangan tergesa-gesa.
Ini mulai viralkan sesudah kasus ini diviralkan oleh Hotman 911.
Barulah mulai Polda Jabar bergerak.
Kok hasil persidangan berbulan-bulan.
Sudah ada putusan mengatakan bahwa ada 3 DPO.
Oh, tiba-tiba dengan PJ kita kurang dari 2 minggu.
Keluarga maupun kuasa hukum belum bisa terima.
Berarti harus ada transparansi hukum ya, Bang?